Calon petahana Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama alias Ahok diketahui.
Melakukan pertemuan dengan Ketua KPU DKI Jakarta Sumarno.
Mengetahui hal itu, saingan Ahok dalam kontestasi Pilgub DKI, Anies Baswedan.
Berharap KPU DKI akan tetap netral, adil, dan profesional.
Membandingkan dengan dirinya, Anies dan Sandi mengaku tidak pernah bertemu dengan pihak KPU DKI Jakarta.
Secara internal seperti yang dilakukan Ahok.
Bahkan baik Anies, Sandi maupun tim pemenangannya tidak pernah mengundang Ketua KPU DKI dalam acara apa pun.
Menurutnya, hubungan antara pasangan calon dan KPUD harus dijaga layaknya kontestan dan penyelenggara.
Sepengetahuan saya tidak pernah.
Sepengetahuan saya, kalau kita ada sesuatu yang ingin kita ketahui, kami yang datang ke KPU.
Bukan KPU yang dipanggil ke kami.
Kami menempatkan diri kami ini kontestan.
Ya patutnya kami dong yang datang ke KPU.
Kami yang datang ke sana, kami yang bertanya.
Dan selama ini begitu.
Misalnya ada diskusi soal debat, diskusi soal kampanye, kami yang datang ke sana.